Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Ketika mudik, memilih jalur alternatif untuk menghindari macet banyak dilakukan.
Agar cepat tiba di tempat tujuan. Saya juga seperti itu.
Dan nyaman yang penting.
Oh, nyaman ada juga ya.
Yang penting dan kali ini adalah tim CNN Indonesia menjelajahi jalur Cikalong dari puncak.
Untuk menuju Bandung, Jawa Barat.
Dalam jelajah jalur mudik dari Jakarta menuju Bandung, saya sempat berhenti di Puncak.
Di Jalan Cipanas ada persimpangan jalan yang bisa melewati Cikalong sebagai salah satu alternatif menuju Bandung.
Jika Anda ingin menghindari kemacetan di Cianjur.
Jika Anda membutuhkan tempat untuk beribadah di jalur Cikalong ini, Anda hanya akan menemukan satu tempat ibadah.
1 km dari pasar buah di Sukanagalih.
Jalur ini cukup menantang untuk dilewati jika Anda tidak ingin melewati jalur Cianjur yang terkenal cukup macet di hari-hari libur besar.
ada beberapa jalan yang bisa anda lakukan
Ada beberapa tantangan yang akan Anda hadapi di sini.
Yang pertama adalah jalan yang berlubang dan sempit, sehingga akan memperlambat perjalanan Anda untuk menuju daerah tujuan.
Selain itu, di jalur ini tidak ada penerangan sama sekali, sehingga tidak direkomendasikan untuk dilewati pada saat hari sudah gelap.
Namun, Kabid Humas Polda Jawa Barat, Kombes Pol Yusri Yunus, mengatakan jalan di jalur Cikalong ini akan segera diperbaiki.
Sebelum liburan panjang.
Jika Anda belum sempat mengisi bahan bakar di tengah perjalanan, ada penjual bensin eceran milik warga di jalur Cikalong ini.
Di tengah jalur ini Anda akan melewati perkebunan kelapa sawit yang cukup luas.
Suasana yang cukup sepi di perkebunan kelapa sawit ini membuat pihak Polda
Nantinya akan menambah beberapa pospam untuk menjaga keamanan saat mudik nanti.
Setelah melewati jalur Cikalong yang panjangnya lebih dari 35 km ini, Anda akan sampai di Ciranjang, lalu menuju Padalarang.
Perjalanan berlanjut melalui tol Purbalenyi hingga sampai di Bandung.